Minggu siang dalam catatan Stasiun Klimatologi Banten,
Wilayah Tangerang, khususnya Tangerang Selatan.
Mencapai suhu di angka 37,5 derajat Celcius.
Angka ini pun menjadi yang tertinggi dalam 8 tahun terakhir.
Di mana pada 2015.
Suhu udara di Tangerang Selatan berada di angka 37,4 derajat Celcius.
Suhu udara tertinggi ini menjadi rekor ke-8 yang pernah tercatat.
Sejak berdirinya Stasiun Klimatologi Banten pada tahun 19.
Di mana rekor pertama terjadi pada tahun 2002.
Dengan suhu di angka mencapai 38 derajat Celcius.
Tercatat itu hingga 37,5 derajat.
Nah, 37,5 derajat itu merupakan rekor tertinggi ke-8.
Di Stasiun Klimatologi Banten ini. Kalau dibanding
Suhu panas ekstrim juga terjadi di kota Semarang, Jawa Tengah.
Suhu udara harian selama Oktober rata-rata berkisar.
Antara 36 hingga 37 derajat pada jam 1 hingga 2 siang.
Namun berdasarkan data selama 30 tahun terakhir,
Kemungkinan suhu udara bisa mencapai 40 derajat untuk wilayah Pantura.
Termasuk kota Semarang dan pesisir Jawa Tengah bagian timur.
Rekor suhu udara tertinggi di Jawa Tengah sebelumnya adalah 39,5 derajat pada tahun
Ya, terus kemudian.
Haus, bibir pecah-pecah.
Kadang kalau kaki juga nggak kuat itu juga pecah-pecah.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika menyampaikan.
Fenomena cuaca panas yang telah berlangsung sejak bulan Agustus.
Diperkirakan masih akan melanda sebagian wilayah Indonesia hingga bulan Oktober.
Nah, yang cukup berbahaya adalah ultralight jenis C ya.
Ini bisa menembus kulit kita.
Diperlukan kalau kita aktivitas di luar rumah.
Itu sebaiknya ya kita menggunakan sunblock atau sunscreen.
Untuk melindungi kulit dari panas.
Kemudian pakai topi atau pakai payung.
Atau kita menggunakan baju yang berwarna cerah.
Suhu panas terjadi akibat fenomena El Nino.
Yang mengakibatkan berkurangnya produksi awan.
Hingga menyebabkan paparan sinar matahari langsung mengenai permukaan bumi.
Tanpa.
Penghalang hingga berimbas pada meningkatnya suhu udara yang terjadi.
Ditambah lagi posisi matahari yang saat ini berada di Khatulistiwa.
Hingga membuatnya tepat berada di atas Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.